Sebanyak 156 siswa yang terdiri dari siswa kelas 1 hingga kelas 6 Selasa sore diperiksa secara
Bergelombang oleh petugas dari Satreskrim Polres Gresik di Balai Desa, Desa Randupadangan,
Kecamatan Menganti, Kabupaten Gresik. Pemeriksaan ini berlangsung santai karena polisi tidak
Mengenakan seragam dinas dan para siswa didampingi orang tuanya. Mereka diminta
Keterangan seputar kejadian yang menimpa SAH. Semua pokoknya kejadian tanggal
Kejadian tanggal 7 itu kita periksa baik yang melihat, menyaksikan. Jadi tetap fokus pertama kita yang kita.
Tanyakan itu kepada orang tuanya. Nanti biar orang tuanya menanyakan kepada anaknya.
Sementara itu, Selasa siang didampingi orang tua serta Unit Perlindungan Perempuan dan Anak UPPA.
Polres Gresik, korban menjalani pemeriksaan psikolog di Rumah Sakit.
Bhayangkara Mertoyoso Polda Jatim. Orang tua korban mengaku walau nampak ceria, hingga saat ini putrinya
Masih pemulihan mental. Korban masih kerap sulit tidur dan masih sering teringat peristiwa penusukan.
Mata yang dialaminya. Ya, kemungkinan trauma sih ada karena anaknya ini kan sulit untuk sekolah, terus habis itu kan.
Kalau malam biasanya itu sulit.
Di Desa Randu Padangan, Kabupaten Gresik. Selain membujuk korban agar mau kembali bersekolah,
Bupati Gresik mengatakan sudah menyiapkan sekolah baru untuk SAH yang ingin pindah.
Sekolah. Lokasi sekolah yang disiapkan berada tak jauh dari UPT SDN 236 tempat sekolah korban.
Sebelumnya. Selain menyiapkan fasilitas sekolah yang lebih baik dan ramah anak,
Bupati juga berjanji akan membiayai pengobatan mata kanan SAH yang mengalami kebutaan.
Rencananya SAH akan dibawa ke Rumah Sakit PHC Surabaya untuk dicek ulang kondisi mata kanannya.
Alhamdulillah tadi ada beberapa sekolahan terdekat di Desa Randupadangan.
Mana yang cocok, mana yang menyenangkan, adik Amanda memilih dan semoga bisa menyenangkan kembali, bisa beraktivitas kembali.
Kasus ini terjadi pada 7 Agustus lalu.
Siswi kelas 2 SD SAH matanya dicolok dengan tusuk bakso oleh anak yang diduga kakak kelasnya lantaran korban menolak untuk memberikan uang.
Saat itu korban tengah mengikuti lomba 17 Agustusan di halaman sekolah.
Dari hasil pemeriksaan petugas pada Sabtu 16 September terkuak peristiwa yang menimpa SAH dilakukan pelaku di sebuah gang sempit di samping sekolah.
Setelah menyakiti korban, pelaku pun kabur.
Adapun.
Korban langsung membasuh luka di matanya di wastafel depan kelas.
Dari pemeriksaan di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya pada 30 Agustus, SAH dinyatakan mengalami gangguan syaraf pada mata dan sulit untuk disembuhkan.
Senin 18 September, polisi telah menaikkan status kasus ini ke tahap penyidikan dan membentuk tim khusus beranggotakan 35 personil untuk mengungkap kasus ini.
Polisi juga mengklaim sudah menyita rekaman CCTV.
Namun polisi mengaku rekaman kejadian penusukan mata korban pada 7 Agustus.
Lalu tidak ditemukan dan sudah terhapus.
Tim Liputan CNN Indonesia.